Udah selesai kelilingnya, Pak De. Alhamdulillah, Pak RT, semuanya sudah lancar. Tadi saya udah keliling-keliling.
Tinggal mau balik begitu, Pak RT. Alhamdulillah. Ya udah kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak De.
Sama-sama, Pak RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Itu kenapa? Haikal Asun, hah? Lihat jam berapa ini? Kalian kenapa belum tidur?
Ini Ismail kenapa ya Allah sampai nangis begini? Pasti gara-gara kalian. Kalian usir dari kamar kalian ya?
Ya. Itu Pak Ustadz. Itu apa? Itu ini bukan itu. Mau dihukum lagi? Hukuman apa yang kalian pengen? Supaya kalian bisa sadar, supaya.
Kalian bisa mengerti kesalahan apa aja udah kalian lakuin supaya kalian nggak ngulang-ngulangi kesalahan kalian lagi.
Ustadz capek kasih tahu kalian, capek kasih hukuman ke kalian. Pak Ustadz. Ya. Aku gak diusir mereka. Dan mereka bujuk aku.
Ben aku tidur di kamar, tapi aku gak mau nang kene. Tuh. Hanya Ustadz yang mengusir Ismail itu si Sobri.
Ustadz. Sobri bilang Ismail disuruh tidur di kamar Indah sama Lukman. Ismail langsung tersinggung.
Iyo, katanya mau pergi aja. Jangan dong Ismail ya. Kamu harus sabar dalam setiap permasalahan.
Kalau kamu pergi dari pondok pesantren Kunanta ini, malah nanti jadi kita yang repot.
Cari kamu. Nah, sekarang gini aja. Sobri biar Ustadz yang urus ya. Kamu gak usah khawatir. Ustadz.
Jamin besok-besok kamu gak akan digodain lagi ya, nggak akan diganggu lagi.
Lebih baik sekarang kamu tidur di kamarnya Haikal sama Asun aja ya.
Tiga naik ke tempat tidur masing-masing, habis itu baca doa tidur. Ayo cepat cepat cepat cepat.
Jangan lupa baca doa ya. Nanti begitu sahur langsung ke ruang makan. Kalau begitu saya pamit dulu. Assalamualaikum.
Alhamdulillah, akhirnya nggak ketahuan juga.
Untung aja aku gak.
Sebetulnya mau kamu apa sih, Sobri?
Lama-lama nih Ustadz jadi nggak habis parkir sama kamu.
Ah, orang lagi emosi juga jangan ingetin.
Karena kamu sudah melakukan dua kesalahan besar.
Maka dari itu kamu harus kena hukuman.
Hukumannya apa, Pak Ustadz?
Dikelitikin rame-rame sampai imsak.
Bangun, bangun, keburu imsak nanti.
Aduh, susah banget ya.
Tolongin Ustazah ya bangunin Amalia ya.
Ustazah mau bangunin yang lain dulu ya.
Ya elah, Incus emosi.
Afwan, Butet, Lilis.
Terus ini gimana caranya banguninnya?
Jangan nanya ke aku.
Aku juga nggak tahu gimana cara bangunin Amalia.
Lagian susah banget sih dibangunin.
Jadi kita bilang sama dia.
malah tak gempa
ini bagus ini bagus
Ya Allah, Lilis Ayu Butet.
Ustazah kan minta tolongnya bangunin Amalia.
Bukannya malah ngerjain Amalia.

Tangga yang di sini kenapa?
Tuh kan, Butet. Ini ke mana tangannya coba?
Jadi salahku.
kok jadi salahku
Kau kan punya mata.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Makanya kalau baru bangun tidur itu.
Jangan malah marah-marah ya.
Yuk baca doa dulu yuk.
Yuk kita siap-siap sholat.
Yuk.
Kok aku jadi
Rek. Loh, minumnya nang ndi? Kok gak ada?

yowes tak ke dapur
ini kan mau saur nih
Kita mau langsung ke pondok.
Udah selesai kelilingnya, Pak De.
Alhamdulillah, Pak RT.
Semuanya sudah lancar.
Tadi saya udah keliling-keliling.
Tinggal mau balik begitu, Pak RT.
Ya udah kalau begitu.
Saya permisi dulu ya, Pak De.
Sama-sama, Pak RT.
Saya permisi dulu ya, Pak De.
Sama-sama, Pak RT.
Kalian dengar ada sesuatu.
Iya bener tuh.
Kayaknya suaranya di sana, Pak.
RT.
iya pak rt
sini pak rt
Pade, pade, pade.
Aduh.
pak d kemana sih daaah
Pakde ke mana sih dah?

Pasti kalau sekarang dia lagi tidur nih.
Mana piring belum pada ditaruhin di ruang makan.
Ini sayuran belum pada mateng.
Jaluk minum, Pok.
Ambil aja tong diri.
Pok Bude lagi repot banget ini.
Agak ada yang bantuin.
Pakde ke mana?
Tolong di sini aja.
Positi mau ke ruang makan ini.
Mau bawain makanan ke ruang makan ya.
Lo Pakde.

Hati, Po, ntar jatuh loh.
Kelas neng ndi yo?
pernah ga bisa